Jika kamu tidak mau bertobat.
Jangan bunuh saya, Raden.
Siapa yang menyuruhmu?
Mengganggu anak Juragan Broto.
Karena tanah dan rumahnya disita.
Untuk membayar utangnya pada Juragan Broto, Raden.
Jangan mengganggu manusia lagi.
Atau aku sendiri yang akan mencarimu.
Terima kasih, Raden.
Ibu dan juragan tenang saja yo.
Anak buahku itu.
Bisa mengusir semua.
Makhluk jahat dan sejenisnya.
Karena aku telah menurunkan.
Semua ilmu kanuraganku.
Kalau muridnya sakti.
Pasti lebih sakti.
Ada gangguan sedikit.
Kamu bisa menangani.
Sumber penyakit yang ada pada Putri Juragan.
Ternyata berasal dari Juragan Broto sendiri.
Aku tidak pernah menyakiti putriku sendiri.
Iya tuh Bara.
Kalau berbicara itu yang benar.
Karena juragan ambil rumah dan tanahnya.
Untuk membayar hutang.
Dialah yang mengirim bala itu.
Sebaiknya juragan tinggalkan rejeki yang tidak halal.
Karena rezeki yang tidak halal.
Akan mendatangkan malapetaka kepada keluarga juragan sendiri.
Kamu cari-cari alasan.
Untuk menghentikan usahaku.
Siapa yang menyuruhmu?
Oh, aku tahu.
Dari saingan usaha.
Aku tidak percaya dengan kalian.
aku tidak percaya dengan kalian
Aku.
aku tidak percaya dengan kalian
Akhirnya.
Semua kembali normal. Dan aku bisa kembali ke rumah tua dan menemui junjunganku Tuan Adolf Peter dan Nyai Kembang.
Tuan, aku kembali, Tuan.
Tuan, Nyai Kembang, kalian di mana?

Jengkol. Mulutnya bau jengkol.
Orang ini pasti banyak duitnya.
Dasar kere, badannya saja yang besar.
Kukira juragan, ternyata kere beneran.
Loh, loh, loh, loh, loh, loh. Aduh, aduh, aduh, aduh, mimpi ini aku nih.
Aduh, mimpi nggak mungkin bisa terbang-terbang kayak gini nih.
Aduh, duh, duh, apa iki?
Aku tangkap kamu.
Enak.
Ampun, aku janji akan memberikan uang kepadamu.
Kamu pikir aku mau uang haram?
Yang kamu dapatkan dari mencuri.
Lebih baik aku habisi kamu sekarang.
Aku janji semua majikanku senang diberi uang.
Aku akan memberi uang lebih banyak kepadamu.
Kalau kamu masih mau hidup, jangan mencuri lagi.
Kalau aku tidak mencuri, majikanku akan marah, Tuan.
Aku akan membebaskanmu dari majikanmu.
Dengan begitu kamu tidak perlu mengikuti perintahnya lagi.
Sekarang kamu sudah bebas.
Jangan mencuri lagi.
Atau aku akan menangkap.
Aku bebas. Yeay, yeay, aku bebas, aku bebas. Yeay, yeay, yeay.
Ayo kepung. Hati-hati.
Pengkhianatan kalian berdua akan selalu aku.
Ingat, kalian tega menyerangku dan terang-terangan membela musuhku.
Padahal selama ini aku selalu mengabdikan hidupku untuk kalian.
Aku akan memberikan hukuman untuk kalian berdua.
Apa kabar, Tuan? Apa kabar, Nyai? Bagaimana keadaan kalian setelah lama aku tinggalkan?
Apa maksud Mak Lampir? Kami selalu bersama Yai, Mak Lampir. Betul, Mak. Mak Lampir tidak pernah.
Meninggalkan kami sedikit pun. Kalian sudah di.